Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mendapatkan penghargaan Dukcapil Prima Award.
Pada Rapat Koordinasi Nasional Kependudukan dan Pencatatan Sipil Rakornas Dukcapil 2023 se-Indonesia.
Yang dipusatkan di Palembang, Sumatera Selatan.
Rakornas Dukcapil 2023 yang diselenggarakan di Palembang Selasa malam.
Dibuka langsung oleh Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Rakornas ini bertujuan untuk melakukan konsolidasi Dukcapil di 514 kabupaten kota.
Dan 38 provinsi di Indonesia.
Selain itu, juga untuk mempersiapkan pelayanan publik yang lebih baik.
Dan penyiapan pemilu 2024.
Dalam Rakornas tersebut, Pemprov Jawa Tengah bersama sejumlah pemerintah provinsi.
Dan kabupaten kota lainnya menerima penghargaan Dukcapil Prima Award.
Karena dinilai terbaik dalam memberikan pelayanan administrasi kependudukan.
Penghargaan Dukcapil Prima Award diserahkan Mendagri Tito Karnavian.
Dan diterima oleh penjabat Gubernur.
Jawa Tengah, Nana Sudjana. Dalam rapor itu biasanya adalah evaluasi baik prestasi maupun kekurangan-kekurangan dan bagaimana untuk memperbaiki dan meningkatkan kemampuan. Dukcapil ini menjadi sangat sentral karena mungkin salah satu yang paling akurat datanya mengenai kependudukan, dan ada fitur-fitur tertentu termasuk biometrik seperti sidik jari, facial recognition dengan retina iris, itu juga menjadi penting untuk akurasi data, dan ini digunakan lebih.
Menurut Nana Sujana, Pemprov Jawa Tengah melakukan terobosan dengan melakukan perekaman.
Untuk pemilih pemula di kalangan pelajar sekolah menengah atas.
Baik negeri dan swasta, juga madrasah setingkat aliyah.
Alhamdulillah bahwa Provinsi Jawa Tengah berhasil menerima penghargaan Dukcapil Prima Award.
Dalam kategori kolaborasi.
Jadi piala tadi langsung diserahkan oleh Bapak Mendagri gitu.
Jadi pada kesempatan ini saya selaku PJ Gubernur Jawa Tengah.
Mengucapkan terima kasih tentunya, terima kasih dan apresiasi.
Untuk Kepala Dinas Dukcapil Provinsi Jawa Tengah.
Dan juga jajaran ya, artinya kabupaten dan kota jajaran Jawa Tengah.
Karena dalam hal ini memang mereka telah melaksanakan.
Kerja keras, kerja keras, kerja ikhlas, dan kerja cerdas.
Sehingga memang berhak untuk menerima Jawa Tengah ini memberikan.
Mendapatkan penghargaan Dukcapil Prima Award.
Dan penghargaan ini merupakan bentuk ya.
Bentuk apresiasi dari Bapak Mendagri.
Terhadap kegiatan-kegiatan yang dilakukan.
Secara optimal, secara maksimal oleh Dukcapil Provinsi Jawa Tengah.
Dan jajarannya dalam ini kabupaten dan Kota Madya.
Rakornas Dukcapil 2023 yang diselenggarakan di Palembang.
Akan berlangsung hingga 26 Oktober mendatang.